Selain surganya olahraga surfing, Bali juga menjadi salah satu tempat yang menjadi parameter bagi perkembangan olahraga skateboard di Indonesia.
Fasilitas dan juga sarana pendukung yang memadai menjadi salah satu faktor penting pesatnya perkembangan skateboard di Bali.
Tiga arena bermain skateboard ini adalah sebagian dari belasan tempat yang ada di Bali.
Arena bermain skate yang dipadati oleh skater dari berbagai negara adalah pemandangan biasa di Bali.
Segala umur dan jenis kelamin menyukai olahraga ini. Semua berbaur dan saling bertukar trik.
Nanti belajar new trik baru sampai lancar. Nanti senang sekali kalau dapet trik baru.
Skate school sih, kadang sama teman.
Pas skate school diajarin sama Om Richie Chandra sama Om Mario, ya kadang tanya ke teman gitu.
Skate scene di Bali kini memang menjadi salah satu tolok ukur perkembangan skateboard di Indonesia.
Selain sarana dan fasilitas yang memadai, kehadiran skater profesional di Bali juga menjadi pemacu bagi para skater pemula.
Nama-nama seperti Dewa Oke, Mario Palandeng, dan Sanggu.
Adalah sebagian dari pro skater yang berlatih dan bermukim di Bali.
Sekarang kan sudah disediakan tempat skateboard di Bali yang cukup dibilang udah bagus banget ya di Indonesia.
Dan mereka semua sudah cukup banyak latihan di sini.
Makanya sekarang skateboard di Bali sudah mulai berkembang lebih baik.
Kehadiran sponsor yang mendukung kegiatan atau kompetisi skateboard di Bali juga menjadi faktor penting yang membuat skate scene di Bali.
Sebagian industri skateboard dari luar negeri bahkan memilih Bali sebagai lokasi untuk kantor pusatnya.
Tak hanya brand luar, brand-brand lokal juga banyak yang memberikan perhatian khusus bagi perkembangan olahraga skateboard.
Beberapa papan skate bahkan diproduksi khusus dengan menggunakan nama dari para skater lokal Bali.
Dengan sponsor mereka pastilah kita menguntungkan di segi penjualan papan.
Ya, ramenya skatepark, pengen ketemu sama mereka ya.
Semua hal sih. Itu ya.
Level skate di Indonesia kan nggak begitu tinggi.
Jadi anak-anak yang saling skate bareng itu pasti mentok di situ.
Sekarang adanya level seperti mereka itu.
Yang nonton mereka, anak-anak kecil-kecil itu malah ngedorong ngikutin standarnya mereka gitu. Jadi standarnya mereka di sini sekarang, jadi kita harus ngikutin itu. Jadi sangat positif buat generasi baru. Di Indonesia, perhatian terhadap perkembangan olahraga skateboard belum seperti olahraga bulu
jadi standarnya mereka di sini sekarang jadi kita harus ngikutin itu
Indonesia di kejuaraan-kejuaraan skateboard.